Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan kabar baik kepada warga DKI terkait perkembangan kasus COVID-19 di ibu kota.
Anies dalam video yang diunggah YouTube pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyampaikan,
Jika kasus aktif COVID-19 di Jakarta yang pernah mencapai 113 ribu pada 16 Juli.
Kini turun menjadi 19.000 kasus aktif.
Angka tersebut sudah lebih rendah daripada gelombang pertama pada Februari.
Selain itu, Anies juga menyebut tren pemakaman dengan protokol kesehatan COVID-19.
Pada atau tren kematian saat isolasi mandiri serta tren keterisian rumah sakit di ibu kota juga turun.
Semua adalah hasil usaha begitu banyak pihak, termasuk kita semua, seluruh masyarakat.
Yang mengurangi mobilitas, menjaga protokol kesehatan dengan amat ketat selama masa PPKM darurat kali ini.
Dan saya ingin sampaikan kepada semuanya, terima kasih, apresiasi.
Ini adalah hasil kerja bersama kita semua, sehingga kita bisa sama-sama menekan.